Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur.
Di segmen ketiga ini kita awali berita dari Surabaya.
Rencana pembangunan plaza bawah tanah di Gedung Balai Pemuda terus dikebut pemerintah Kota Surabaya.
Risma menargetkan gedung ini akan selesai tahun
Pembangunan plaza bawah tanah Balai Pemuda di Jalan Yos Sudarso terus dikebut pemerintah kota Surabaya.
Proyek senilai 80 miliar rupiah ini nantinya akan menghubungkan gedung Balai Pemuda di Jalan Yos Sudarso dengan bangunan.
Milik Pemkot yang berada di pojok Jalan Pemuda. Dengan dibangun dua lantai, plaza bawah tanah akan diisi dengan pusat oleh-oleh khas kota Surabaya maupun produk UMKM hingga tempat pementasan.
Seni. Menurut Risma, dengan pendanaan multi
Atau bertahap, Pemkot akan menargetkan proyek tersebut selesai pada tahun 2020 mendatang. Ini bukan sekedar untuk pasar saja, tapi itu juga bisa jadi arena berkumpul warga gitu. Jadi sebetulnya makanya desainnya harus connect antara Jalan Pemuda sama yang blok Jalan Pemuda itu dengan.
Pembangunan proyek bawah tanah sengaja dibuat untuk menambah ikon tata ruang estetika kota.
Dan mendorong potensi pariwisata di kota Surabaya.